Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Diego Basro di Bekasi, Jawa Barat.
Saat ini Diego, selamat sore. Setelah kemarin rapid test di Bekasi berjalan agak mungkin berantakan.
Karena juga ada protes dari sejumlah peserta dan yang Wali Kota Bekasi juga sempat mengeluh.
Begitu untuk hari ini, apakah ada perbaikan dan seperti apa, Diego, jalannya rapid test untuk hari ini?
Ya, selamat sore Reinhardt. Memang rapid test kembali diselenggarakan oleh pemerintah Kota Bekasi.
Di mana untuk hari ini di Stadion Patriot Candrabaga, rapid test ini dikhususkan untuk masyarakat Kota Bekasi.
Kemudian juga aparatur pemerintah Kota Bekasi dan juga orang-orang yang sudah masuk ke dalam daftar.
Dari yang sudah dikumpulkan oleh pemerintah.
Dan saat ini Reinhardt, saya sudah bersama dengan Wali Kota Bekasi, Bapak Rahmat Effendi.
Kita akan tanyakan langsung kepada Bapak Effendi seperti apa Pak jalannya pemeriksaan rapid test pada hari ini di Stadion Patriot, Pak.
Ya, rapid test hari ini adalah lanjutan yang kemarin.
Kemarin pagi kita ya melakukan simulasi dan pelatihan terhadap tenaga medis.
Yang pertama adalah tenaga analis.
Analis.
Yang kedua adalah tenaga medis yang mendampingi tenaga analis.
Itu selesai setengah hari kemarin.
Selanjutnya mereka beranjak men-track orang-orang yang selama ini dari pasien dalam pengawasan.
Nah, dicari, di track itu sekitar 800-an.
Selesai kemarin sore.
Nah, pagi ini dilanjutkan, mereka diturunkan di 56 kecamatan.
Ya, 56 kelurahan di 12 kecamatan.
Mereka men-track ya, satu kelurahan itu.
Ada 12 orang.
Dari tokoh masyarakat, dari tokoh pemuda, dari alim ulama, ya, dari pemuka agama.
Sehingga ini kita dapat ya penyebaran itu melalui sampling-sampling itu.
Dan tadi jam 12 sudah selesai, siang ini direkap.
Saya yakin itu 95% sudah selesai.
Untuk sejauh ini kira-kira sudah ada hasilnya belum, Pak, yang keluar?
Hasilnya sudah ada, tapi hasilnya ini masih rahasia.
Yang bisa mengumumkan itu hanya Pak Gubernur.
Setelah malam Sabtu saya serahkan ke Pak Gubernur, ya nanti Pak Gubernur yang mengumumkan.
Atau mungkin Pak Gubernur memberikan kewenangan kepada wali kota.
Tapi saya akan menyampaikan kepada beliau ya, karena ini diambil dari sebuah proses Jawa Barat.
Pak, kemarin itu kan sempat ada beberapa keluhan dari peserta, kemudian juga dari beberapa pihak.
Kalau Bapak sendiri melihat evaluasi hari ini seperti apa?
Kalau kita lihat kemarin memang ada keluhan gini.
Rapid test itu ternyata tidak lengkap.
Nah, pada saat malam pagi kami mau melakukan, malam kita konfirmasi dengan Kepala Dinas Kesehatan Jawa Barat.
Belum mendapatkan kepastian kelengkapan alat, maka kami ambil alternatif.
Kami panggil direktur rumah sakit umum, kami panggil dokter yang menangani tentang sebuah ini ya.
Apakah ini kita ambil dari kaliper atau kita ambil dari pena?
Tetapi untuk memperkuat ini, untuk memperkuat rapid test.
Disarankan menggunakan darah yang keluar dari vena.
Makanya kita butuh jarum dan butuh tabung darah, ya, dan alat lainnya.
Kebetulan rumah sakit umum punya.
Akhirnya pagi sampai dengan hari ini alhamdulillah selesai.
Dan baru tadi pagi jam 8, Pak Gubernur menyampaikan kalau itu bisa menggunakan kaliper saja.
Tapi kan tidak disediakan kalipernya itu oleh alat itu. Ya.
Nah, akhirnya tetap kita masih mempergunakan melalui pena.
Dan untuk sejauh ini Pak, kalau di Kota Bekasi ini kendalanya seperti apa sih Pak dalam melakukan rapid test ini?
Dari kendala yang sangat sulit, enggak.
Tapi dari permintaan.
Semisal kemarin saya baca ada di medsos itu ada kekecewaan ibu-ibu yang menyatakan bahwa ini orang bergerombol, ini bergerombol.
Sebenarnya tidak bergerombol, mereka lagi melakukan simulasi dan pelatihan.
Terus kok saya nggak mendapatkan ini setelah darah saya diambil.
Loh, kemarin memang pelatihan dan simulasi, artinya kalau beliau mau hari ini bisa kita layani.
Atau kalau beliau mau, kemarin sore pada saat kita mengetrek orang-orang yang tadi dari ODP sama PDP itu bisa dilakukan.
Tapi saya sayangkan ya dapat berita yang separuh ngomong di TV sehingga seolah-olah.
Padahal hari ini kalau ini kita masih ada.
Untuk ya ada orang-orang yang ingin mengetes dirinya, ada yang ingin mengetahui sejauh mana.
Ya dirinya itu kena atau tidak terhadap virus itu.
Pak, sejauh ini kan dari Pemprov Jawa Barat ini memberikan alatnya sebanyak 2.000.
Untuk ke depannya apakah akan ada tambahan lagi, Pak?
Saya barusan disampaikan juga Pak Kapolres, Pak Dandim ya, dengan Pak Ketua Satgas, Pak Tri dengan rumah sakit swasta.
Kita sekarang ini kita sudah punya KSO, kerjasama ya.
Itu ada yang namanya PCR menggunakan reagen.
Tapi barangnya belum ada, regennya.
Kemarin hanya ada beberapa habis dibagi untuk.
Yang kedua, kita mau beli alat ini.
Jadi kita nanti punya dua.
Tapi kapasitas alat ini hanya 96 orang dalam waktu 24 jam.
Tapi kalau kita pakai dua itu sekitar 280-an orang.
Nah, alat inilah ke depan yang akan dipakai setelah rapid test ini. Ya.
Dan kita sudah pesan regennya itu 10.000.
Dalam waktu kalau kita perkirakan persoalan ini sampai dengan April, Mei.
Maka cukup 10.000 itu sebagai sampling.
Apa?
Pengambilan data acak ya untuk menentukan seberapa besar sih penyebaran di 56 kelurahan di 12 kecamatan.
Ya, demikian wawancara kami dengan Wali Kota Bekasi, Bapak Rahmat Effendi.
Kembali ke Anda, Reinhardt.
Terima kasih Diego Basro langsung dari Bekasi, Jawa Barat.